Penyusutan hutan Sumatera berdampak langsung terhadap populasi satwa endemik seperti gajah yang berangsur menyusut.
Sebagian hutan habitat gajah dirambah tanpa izin dan berubah menjadi perkebunan monokultur seperti kelapa sawit.
Di Provinsi Aceh, satu persatu perkebunan ilegal dieksekusi.
Ribuan pohon sawit tanpa izin ditumbangkan untuk diganti tanaman hutan produktif dan ramah satwa agar habitat gajah Sumatera kembali sehat.
Ini adalah Pulau Sumatera.
Luas pulau ini mencapai 46 juta hektar dan merupakan pulau keenam terluas di dunia.
Hutan Sumatera juga punya fungsi vital sebagai salah satu paru-paru dunia.
Di dalamnya hidup jutaan ragam makhluk hidup, di antaranya satwa endemik seperti harimau, orangutan, badak, dan gajah.

Menetapkan kelestarian kawasan.
kajian wwf indonesia juga menunjukkan bahwa penyusutan hutan sumatera berdampak langsung terhadap populasi satwa endemik seperti gajah sumatera
populasi gajah sumatera berangsur menyusut

mereka pindah exceptional
kajian wwf indonesia juga menunjukkan bahwa penyusutan hutan sumatera berdampak langsung terhadap populasi satwa endemik seperti gajah sumatera
WWF Indonesia, sisa hutan Sumatera hanya sekitar 10 juta hektar atau 20% dari luas Pulau Sumatera.
Kajian WWF Indonesia juga menunjukkan bahwa penyusutan hutan Sumatera berdampak langsung terhadap populasi satwa endemik seperti gajah Sumatera.
Populasi gajah Sumatera berangsur menyusut.

Kondisi ini dipicu maraknya pembukaan perkebunan monokultur.
Pertambangan, permukiman yang tidak terkendali.
Di Kabupaten Aceh Tamiang, Provinsi Aceh misalnya.
Sebagian besar hutan telah berubah menjadi perkebunan monokultur.
Yaitu kebun kelapa sawit.
Saya bersama anggota Forum Konservasi Leuser.
Bergerak dari desa Pengidam menuju barat.
Kami akan mendatangi sebuah perkebunan sawit ilegal.
Yang berdiri di hutan produksi.
Luasnya lebih dari 50 hektar.
Pohon-pohon sawit di kebun ini juga telah matang dan siap panen.
Awal 2018, perkebunan ini dinyatakan melanggar perizinan oleh Mahkamah Agung.
Dan dikembalikan kepada pemerintah.
Setelah jatuhnya vonis tersebut,
Warga dan Forum Konservasi Leuser.
Menebangi pohon-pohon sawit di kebun ini.
Dan akan mengembalikan fungsinya menjadi hutan rakyat.
Kita menebang sawit ini dalam rangka merestorasi.
Mengembalikan fungsi hutan dan menumbuhkan tanaman kembali ya.
deforestasi hutan aceh dalam rentang dua ribu sembilan dua ribu tujuh belas
Yang direkapitulasi oleh Forest Watch Indonesia.
Dan Forum Konservasi Leuser menunjukkan bahwa hutan Aceh.
Menyusut antara 10.000 hingga 20.000 hektare per tahun.
Kondisi ini mengkhawatirkan.
Apalagi kebutuhan habitat hutan satwa endemik Sumatera tidak pernah berkurang.
Saidina adalah satu dari beberapa tetua warga Desa Pengidam.
Kabupaten Aceh Tamiang.
Yang merasakan perubahan hutan di sekitar desanya.
Tetapi sekarang menurut Saidina.
Desanya telah dikepung perusahaan dan perkebunan sawit.
Tidak ada lagi lahan hutan.
Untuk diambil manfaatnya.
Juga tidak ada lagi satwa yang dulu menghuni dan menjaga hutannya. Hilangnya ini lahan lah yang ada lagi. Lahan. Lahan sekarang ini agak.
Sulit sedikit. Sekarang sana PT, sana PT, sana PT, banyak-banyak PT. Tapi sekarang ini yang berbisa itu takut sama manusia. Oh, sana ada harimau, itu dikejar orang ke sana terus.
Sudah hampir memusnah lah.
Jika diurutkan kembali rangkaian konflik antara gajah dan manusia.
Disebabkan oleh tidak terkendalinya alih fungsi hutan.
Hutan terus menyusut.
Sementara kebutuhan habitat gajah tidak pernah berkurang.
Artinya solusi terbaik menjaga populasi gajah Sumatera.
Adalah dengan melindungi habitatnya.
Dalam hal ini.